Ya, teror bom yang terjadi di Kampung Melayu pada hari Rabu malam lalu langsung mendapatkan protes, kecaman keras tidak hanya dari umat Muslim, tidak hanya di Indonesia ya, namun juga di mancanegara, namun juga mungkin umat-umat agama lainnya.
Ya, apalagi jika teror yang terjadi mengatasnamakan agama. Dan bagaimana tanggapan ataupun reaksi atas teror yang terjadi dari kacamata seorang budayawan?
Saat ini sudah bergabung bersama kita via Skype Chandra Malik atau juga yang kerap disapa Gus Chandra. Selamat pagi, Assalamualaikum Gus. Selamat pagi. Ini cerah sekali. Kita selalu punya jodoh dengan Gus Chandra ini dari tahun ke tahun, dari Ramadan pasti.
Selalu di hari Jumat malam, artinya menuju puasa di hari Sabtu ya Gus ya. Kalau tahun lalu juga mungkin Gus Chandra punya kesempatan untuk di sini mungkin.
Dengan apa yang Gus Chandra tulis, karena saya temenan juga dengan Gus Chandra ini di media sosial Path. Gus Chandra ini merupakan salah satu budayawan yang sering banget men-share begitu banyak sekali tulisan-tulisan yang menyejukkan.
Saya minta tanggapannya dulu kepada Gus Chandra. Apa tanggapannya? Kita menyambut bulan suci Ramadan tahun ini banyak sekali diiringi oleh misalnya apa ya masalah, kemudian ada juga gejolak, intrik-intrik, tidak hanya intrik sosial, politik, banyak sekali yang terjadi tahun ini.
Misalnya kalau kita lihat di 2017 saja.
Ada pilkada serentak kemarin, kemudian pilkada DKI putaran kedua yang punya banyak sekali masalah.
Dan yang terakhir yang sangat-sangat miris kita lihat adalah kembali kita mendapatkan aksi teror yang terjadi di Kampung Melayu. Apa, gimana tanggapannya, Gus?
Ya, kalau menurut saya pribadi, teror yang mengatasnamakan agama jelas bukan merupakan tindakan oleh agama itu sendiri.
Apalagi kita sama-sama tahu bahwa tidak ada perangkat agama apa pun yang.
Menyepakati dengan tindakan kekerasan.
Agama tidak pernah memberikan mandat kepada perorangan maupun kelompok orang untuk memaksakan kehendak.
Dalam Islam pun sangat jelas disebutkan.
Bahwa manusia yang paling mulia adalah orang yang bertakwa.
Dan orang-orang yang bertakwa ini justru pasti harus memuliakan kemanusiaan.
Karena kehadiran Islam bukan untuk menjadi laknat, tapi menjadi rahmat. Ya.
Rasulullah diutus oleh Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan.
Rahmat bagi alam semesta.
Bukan hanya rahmatan lil mu'minin, bukan hanya rahmatan lil muslimin.
Bukan hanya rahmat bagi orang-orang beriman, bukan hanya rahmat bagi orang-orang Islam.
Tapi untuk siapa pun, di mana pun, bagaimanapun keadaannya.
Jadi seharusnya kehadiran Islam bukan menjadi ancaman bagi kaum lain.
Dan saya tidak sepakat jika terorisme mengatasnamakan agama.
Dan kita tidak perlu juga menyalahkan salah satu di antara.
Kita sesama umat Islam bahwa ada kelompok kelompok tertentu yang mengatasnamakan Islam.
Yang paling penting kita mawas diri.
Apa yang sudah kita lakukan sebagai umat beragama.
Apakah kita sudah menjadi perwujudan dari Rahman Rahimnya Allah?
Apakah kita sudah memenuhi apa yang dimaksudkan dari risalah Muhammad SAW, yaitu menjadi rahmatan lil alamin.
Jadi saya pikir ini perlu ada semacam koreksi bersama.
Perlu perenungan bersama sesungguhnya apa yang dihadapi oleh bangsa ini.
Bangsa Indonesia memang bangsa besar.
Tapi kita harus paham betul bahwa bangsa Indonesia ini masih sangat muda.
Umurnya masih 70-an tahun, 72 tahun.
Belum satu abad.
Masih mencari bentuk dari tradisi maupun kebudayaan.
Dan di situ sangat wajar kalau terjadi gesekan gesekan sosial.
Agus, kalau kita berbicara juga mengenai teror yang terjadi juga sering sekali mengatasnamakan agama.
Ataupun kelompok tersebut juga ada embel-embel agamanya.
Apakah ini memang sebagai salah satu usaha untuk memperbesar atau gap perbedaan ini?
Juga akhirnya untuk menciptakan disintegrasi persatuan bangsa.
Lantas bagaimana sebenarnya antar umat beragama ini harus menyikapi?
Tentunya rasa pengertian yang kita harapkan juga mungkin nggak bisa sama seperti itu.
Apa yang seharusnya, bagaimana kita harus menyikapi ini?
Bagaimana harus menanggapi kasus teror ini.
Dan mungkin ke depannya ini juga tidak dikaitkan lagi ke agama-agama lainnya.
Walaupun memang melakukan tersebut ada embel-embel agamanya seperti itu, Gus.

memang teknologi dalam hal ini teknologi komunikasi

Mengalami kemajuan ya.
Tapi peradaban ternyata mengalami kemunduran.
Gadget, teknologi komunikasi, entah itu sosial media.
Membuat jarak semakin dekat dengan masyarakat yang jauh dari kita.
Sekaligus juga membuat itu jauh dengan masyarakat yang ada di dekat kita.
Kita menjadi berjarak dengan keluarga kita sendiri.
Karena mungkin hadir di tengah keluarga tapi masih memandangi gadget ya.
Masih update status, masih komen, masih like dan lain sebagainya.
Atau kita merasakan gejolak sosial yang jauh di sana di belah.
Lahan lain bumi, tapi justru kita juga melalaikan apa yang terjadi di sekitar kita.

Menjadi satu rahmat yang saat ini.
Kembali mendapatkan ujian oleh zaman ya. Dan kita
Sebagai anak bangsa Indonesia, kita ini sesungguhnya generasi pertama loh.
Karena usia bangsa ini belum 100 tahun.
Menjadi tanggung jawab kita apakah kita akan membiarkan bangsa Indonesia ini mati suri atau bahkan mati muda.
Atau kita akan pertahankan sebagai bangsa.
Jadi saya pikir kita perlu lagi menghidupkan contohnya siskamling.
Karena sekarang ini ternyata keamanan diserahkan kepada portal dan satpam komplek.
Kemudian contohnya rukun warga, rukun tetangga sekarang bisa diwakili dengan kehadiran uang iuran.
Kita tidak lagi terlibat pada pertemuan-pertemuan masyarakat.
Komunikasi sosial kuncinya ya, karena sikap curiga ini berakar pada tidak saling menyapa lagi satu sama lain.
Dan sifat benci ini juga berakar dari ketidakpedulian kita dengan satu sama lain.
Jadi sebagai sesama anak bangsa justru kita semakin saling curiga.
Dan disintegrasi sesungguhnya bukan hanya dari pihak luar saja yang berusaha mengintervensi.
Tapi juga dari pihak dalam yang ingin menawarkan prinsip prinsip yang mungkin berbeda.
Dari Pancasila, prinsip-prinsip dasar yang sudah kita terima sejak dulu.
Gus, kalau kita berbicara peduli atau tidak peduli dengan mengambil contoh apa yang terjadi pada hari Rabu malam kemarin.
Aksi teror di Kampung Melayu ini, Anda melihat mungkin sampai dengan hari ini atau mungkin 1-2 hari setelah pasca aksi teror.
Anda melihat bagaimana respons atas masyarakat Indonesia terhadap aksi teror ini?
Apakah ada rasa takut atau khawatir sehingga membuat nyali
Atau mungkin justru sebaliknya ini bisa menjadi pecut bagi masyarakat Indonesia untuk berjuang keras melawan aksi terorisme ini?
Ya, sejauh ini yang saya lihat tidak ada rasa takut di antara kita ya, masyarakat Indonesia ini masyarakat yang tangguh.
Sangat susah untuk membuat orang Indonesia susah sebenarnya ya.
Karena kita punya stok yang cukup untuk terus bergembira, terus bahagia, untuk saling percaya sesungguhnya.
Walaupun tetap ada usaha-usaha untuk memecah belah.
Contohnya ketika ada orang yang berempati terhadap korban, tapi juga ada yang menganggap itu sebagai pencitraan lah, sebagai pengalihan isu lah.
Jadi masyarakat sosial saat ini terbagi dari masyarakat yang nyata dan masyarakat yang maya.
Kehidupan di dunia yang nyata saja sudah fana ya, apalagi kehidupan di dunia maya.
Saya pikir kita harus bisa membedakan antara manusia yang sesungguhnya dan akun akun sosial media yang bisa saja digerakkan oleh bot, oleh robot, oleh mesin di belakangnya.
Jadi jangan mudah terpancing dengan propaganda-propaganda.
Yang terus menerus coba didengungkan oleh masyarakat akun sosial media ini, kita harus tabayun dalam bahasa Islamnya ya.
Harus klarifikasi lagi, harus konfirmasi lagi, harus berkomunikasi lagi.
Harus mencari akar dari persoalan dan jujur terhadap persoalan itu sendiri.
Sesungguhnya apa yang terjadi, sesungguhnya kita sendiri yang tahu kok.
Oke, baik, cukup mencerahkan dan menyejukkan lah ya untuk di hari pertama puasa dengan melihat apa yang terjadi.
Jangan saling curiga lah, yang penting kita membangun sikap saling percaya sebagai
Sebagai sesama anak bangsa.
Bersatu melawan teror. Terima kasih sekali lagi.
Pun energi cinta, jangan menggunakan kebencian.
Himpun energi cinta untuk melawan kebencian itu sendiri.
Kita punya stok energi cinta yang banyak.
Baik, himpun energi cinta untuk melawan kebencian.
Terima kasih, selamat menikmati sahur pertamanya.
Gus Chandra sudah diganggu sedikit untuk CNN Indonesia Connected Ramadan.
Terima kasih sama-sama, Gus.